Seorang pasien dalam pengawasan di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur meninggal dunia.
Pasien tersebut sebelumnya dirawat di ruang isolasi Rumah Sakit Umum Daerah Sosodoro Jatikusumo.
Pasien berjenis kelamin laki-laki tersebut sebelumnya dilarikan ke rumah sakit dan masuk ruang isolasi sejak 25 Maret.
Petugas rumah sakit menempatkan pasien ke ruang isolasi karena mengeluhkan batuk, sesak nafas, dan demam tinggi.
Pasien tersebut merupakan rujukan dari salah satu klinik di kecamatan.
Riwayat pasien juga sering bolak-balik dari Surabaya ke Bojonegoro.
Sementara untuk memastikan positif tidaknya pasien terinfeksi corona, petugas masih menunggu hasil uji lab.
Sampel swab dari hidung maupun tenggorokan telah dikirim ke Surabaya dan hasilnya baru akan keluar 5 hingga 6 hari ke depan.
Salah satu informasi bahwa di Kabupaten Bojonegoro yang pasien PDP yang di Rumah Sakit Sosodoro.
Yang diisolasi hari ini meninggal dunia.
Tetapi sesuai dengan informasi bahwa terkait dengan pasien PDP ini, kita menunggu hasil laboratorium untuk penetapan.
Sehingga hasilnya artinya itu belum ke situ.